Kecelakaan maut terjadi di Bekasi, Jawa Barat dan menewaskan belasan orang.
Lalu apa sebenarnya yang harus diperbaiki dari sistem transportasi Indonesia?
Untuk bisa mengurangi jumlah kecelakaan lalu lintas.
Kita akan membahasnya dengan Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan Masyarakat Transportasi Indonesia,
Selamat malam, Pak Joko.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Ya, Pak Joko, sebelumnya kami perlu informasikan juga kepada pemirsa.
Bahwa kami sudah mencoba untuk menghubungi pihak Korlantas Polri.
Serta Dirlantas Polda Metro Jaya untuk bisa bergabung.
Untuk bisa mungkin memaparkan ya apa hasil olah TKP.
Dan apa temuan-temuan secara mendetail terkait dengan kecelakaan maut yang terjadi kemarin.
Namun pihak mereka tidak menyatakan bahwa tidak bisa bergabung dalam dialog kali ini.
Pak Joko, melihat kejadian kecelakaan maut yang terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Apa kemudian poin-poin yang Anda soroti?
Yang pertama itu adalah kalau ada
Kecelakaan truk itu selalu sopir menjadi tersangka kalau dia hidup ya.
Ini yang jadi persoalan.
Selama ini apakah itu menyelesaikan masalah kalau supir dijadikan tersangka?
Artinya kita tidak bisa menyelesaikan.
Artinya selama ini tetap saja terjadi hal yang sama.
Ini kan hanya berulang saja.
Tinggal menunggu waktu dan lokasinya di mana.
Berarti selama ini mempertontonkan sopir.
Itu bisa dianggap keliru juga.
Mungkin ada hal lainnya yang perlu kita perhatikan.
Kita tidak pernah mengusut tuntas sejauh mana keterlibatan pemilik barang.
Bagaimana manajemen di perusahaannya.
Sampai sekarang saya nggak pernah tahu itu pemilik barang itu dijadikan apa.
Lama-lama sekarang kita itu perusahaan-perusahaan mobil, truk barang mencari sopir yang berkualitas itu susah.
Jadi supir lagi kan.
Kalau semua jadi tersangka.
Semua jadi tersangka.
Seolah-olah beban berat semua di supir.
Ini masih menyambung.
Sebelum nanti kita akan membahas lebih dalam terkait dengan apa yang coba Anda utarakan begitu ya.
Terkait sistem transportasi di Indonesia.
Tapi kita fokus dulu bagaimana kemudian kondisi sopir.
Diduga memang dinyatakan polisi penyebabnya adalah kelalaian dari supir ketika kemudian mengantuk.
Sementara kalau Anda melihat kan pasti sudah beredar juga CCTV, sejumlah video beredar.
Detik-detik kejadian tersebut.
Memandangnya, benarkah kemudian untuk kasus ini penyebab yang disampaikan kelalaian dari sopir menjadi penyebab utama terjadinya kecelakaan maut di Bekasi?
Ya, memang kecelakaan di Indonesia darat itu 90% lebih itu disebabkan faktor manusia.
Sisanya itu sebabkan oleh faktor sarana.
Prasarana maupun lingkungan.
Supir itu lelah.
Ya, entah sopir bus, sopir truk maupun sopir yang angkutan di luar itu.
Karena faktor kelelahan.
Nah, kalau sopir truk, kalau dia lelah tentunya kan dia butuh istirahat.
Tempat-tempat mana dia bisa istirahat ya, dengan nyaman, negara tidak perlu memperhatikan itu.
Sampai saat ini.
Yang disebut dengan terminal angkutan barang itu tidak ada loh.
Yang ada terminal angkutan penumpang atau pangkalan truk itu berbeda.
Kalau bicara terminal penumpang, terminal barang tentunya dia punya tempat istirahat yang nyaman.
Itu tidak ada sama sekali.
Karena ini juga menyambung hasil temuan polisi yang menyatakan bahwa kalau kita lihat kondisi mesin, rem begitu dari kendaraan ini saat dicek ternyata dalam kondisi baik.
Tidak plong begitu.
Namun ada dugaan lain juga tadi ya menyangkut bagaimana kemudian waktu bagi sopir, fasilitas bagi sopir untuk beristirahat.
Terutama ketika menempuh perjalanan yang jauh begitu.
Melihat kondisi seperti ini, tadi Anda sudah sempat sampaikan sedikit.
Namun apa kemudian yang menjadi urgensi atau menjadi satu hal yang mendesak sekali untuk adanya perbaikan sistem tata kelola yang harus dilakukan?
Apakah kemudian perlu ada juga kesiapan dari operator truk atau angkutan umum begitu untuk menyediakan layanan tersebut bagi sopir?
Nah, sederhana begini.
KNKT itu sudah meminta agar semua rest area jalan tol umpamanya itu menyediakan tempat istirahat yang nyaman buat sopir truk.
Itu tidak ada.
Kalau kami hanya baru satu ada tempat istirahat buat sopir.
Padahal sudah puluhan rest area tidak ada.
Ataupun menyediakan tempat istirahat buat sopir.
Maka tidak mengherankan bila supir itu dia tidur sembarangan.
Itu yang paling saya apa.
Kita bicara terminal angkutan barang.
Tadi saya katakan itu tidak punya tuntutan barang.
Yang ada pangkal truk.
Jadi pemerintah juga abai terhadap kesehatan pengemudi truk.
Nah, ini jadi persoalan kita.
Belum lagi kalau kita bicara bagaimana.
Pengelolaan manajemen.
Di perusahaan barang. Baik. Mereka harus.
Sistem manajemen keselamatan tidak hanya bagi penumpang ya.
Tapi juga bagi sopir.
Karena di sini juga membutuhkan fasilitas-fasilitas yang tadi disebutkan.
Tadi dari sisi pengendara begitu.
Kita akan bedah dari sisi kemudian infrastruktur yang ada di jalan raya.
Kita tahu biasanya jika ada sekolah begitu.
Atau tempat tempat yang kemudian membutuhkan.
Adanya marka kejut, ada polisi tidur begitu.
Biasanya disediakan di sekitar sana.
Tapi secara aturan tuh sebenarnya yang ideal tuh seperti apa sih, Pak?
Keberadaan dari marka kejut.
Ya, begini. Di dalam kota itu biasanya ada pengaturan jam operasi angkutan barang.
Biasanya jam operasi itu untuk angkutan barang diberikan waktu.
Ya setelah sepi lah, artinya malam hari.
Nah, itu banyak diberikan tapi banyak dilanggar juga.
Tidak ada penegakan hukum.
Ya, saya tidak tahu apakah di jalur itu juga ada jam operasi.
Ya, kalau ada jamaah haji tentunya mereka diberikan tempat untuk istirahat juga.
Itu juga kadang-kadang akhirnya mereka beristirahat di mana?
Ya di tepi-tepi jalan yang tentunya tidak memberikan tempat yang nyaman buat pengemudi.
Aturan.
Aturan jam operasional yang ada saat ini dari jam berapa sampai jam berapa biasanya, Pak?
Kalau dari aturan?
Masing-masing daerah berbeda-beda. Ya.
Kalau dia punya jalan lingkar, mungkin dia masuk jalan lingkar.
Kalau dia kota biasanya umumnya itu malam hari boleh lewat di atas jam 10 sampai jam 6 pagi.
Itu yang baru, tapi tiap daerah berbeda-beda.
Kalau dia ada jalan Inggris, dia lewat jalan Inggris tidak boleh masuk kota.
Nah, tapi artinya sekarang jika masih ada praktiknya seperti itu, ada kekosongan di sisi pengawasan ya, Pak?
Ya, artinya kalau di jalan raya ada yang melanggar, ini tentunya harus ada penegakan hukum.
Bisa jadi di daerah itu saya nggak tahu pastinya ada jam larangan beroperasi.
Namun karena yang dilanggar tidak ada yang melakukan penilangan, penegakan hukum, ya akhirnya menjadi hal kebiasaan.
Jadinya akhirnya dibiasakan. Kita akan bicara soal data. Secara data memang dari Korlantas Polri didapatkan bahwa sekitar 1 jam ini rata-rata ternyata ada 3 orang yang meninggal akibat kecelakaan lalu lintas.
Melihat fakta ini, pertanyaan besarnya apa saja poin-poin penting yang harus diperbaiki dari sistem transportasi Indonesia?
Walaupun tadi memang Pak Joko sudah sempat menyebutkan ya, harus ada kemudian fasilitas bagi sopir dalam hal ini sebagai salah satu pemeran utama juga di jalan raya.
Harus diperhatikan kesejahteraannya, waktu istirahatnya, agar kemudian bisa selamat dalam berkendara.
Selain itu, apalagi Pak yang harus menjadi sorotan dari pemerintah terutama dan stakeholder terkait?
Untuk sistem transportasi di Indonesia?
Begini, di perhubungan darat itu pernah ada Direktorat Keselamatan Transportasi Darat. Itu sangat penting sekali karena itulah direktorat yang bekerja dalam artian melakukan sosialisasi, kampanye, dan sebagainya kaitan dengan keselamatan. Sayangnya direktorat ini sudah dihilangkan. Kalau nggak salah 4 tahun yang lalu sudah tidak ada. Sehingga kalau di darat ya minim anggaran untuk keselamatan. Ini berpengaruh juga. Kalau dulu ada anggaran itu, sosialisasi terus dilakukan cukup gencar.
Gitu kan. Nah, ini harus diadakan lagi Direktorat Keselamatan Transportasi Darat di Kementerian Perhubungan. Ya, jadi
Sehingga anggarannya cukup besar.
Salah satunya adalah bagaimana nanti mensosialisasikan.
Kemudian kurikulum buat pengemudi.
Ini harus diberikan kurikulum khusus agar apa? Tidak terjadi kasus remblong tadi.
Itu mereka juga perlu kurikulum baru penyesuaian dengan kondisi yang terkini.
Itu dilakukan oleh Kementerian Perhubungan. Jadi kurikulum buat para pengemudi.
Pengemudi-pengemudi ini harus mendapatkan pendidikan khusus.
Beda halnya dengan pengemudi lainnya, sehingga mereka benar-benar punya kompetensi sebagai pengemudi yang layak.
Jadi angkutan barang. Nah, di sisi lain juga upah standarnya harus ditentukan.
Selama ini kita nggak punya upah standar.
Selalu minim. Kehidupan pengemudi truk kita sangat miris sekali.
Apalagi tadi angka kecelakaannya kan.
Satu jam tiga orang meninggal.
Dianggap hal biasa, padahal pandemi.
Sampai hari ini rata-rata sehari cuma 3 orang masih dianggap pandemi.
Sebenarnya kondisi kita sudah darurat keselamatan.
Baik, berarti bisa dikatakan bahwa Indonesia ini darurat sistem keselamatan transportasi ya Pak ya untuk
Itu perlu langkah konkret yang dilakukan mendesak karena ketika kita bicara soal keamanan berkendara, ini kaitannya dengan nyawa.
Dan diharapkan semua yang berkendara bisa sampai selamat di tujuan, bertemu dengan orang tercinta.
Begitu, itu yang diharapkan ya Pak ya.
Kita akan tunggu nanti, diharapkan apa yang disampaikan tadi bisa kemudian dipahami dan diimplementasikan oleh stakeholder terkait.
Terima kasih banyak atas dialog kita malam hari ini.
Bapak Joko Setiowarno, Ketua Bidang Advokasi.
Dan Kemasyarakatan MTI Pusat.
Terima kasih, selamat kembali melanjutkan aktivitas Anda, Pak Joko.
Terima kasih, selamat malam.